Terapkan dalam kehidupan sehari-hari untuk menjaga jantung sehat? Seperti yang tadi Ibu Mela udah bilang ya, mungkin kayak kenapa aku juga akhirnya
Terpilih jadi Duta Yayasan Jantung Indonesia karena aku memang I live that healthy healthy lifestyle. Aku olahraga rutin, aku tidak merokok.
Aku makannya juga sehat, dijaga banget. Maksudnya sebisa mungkin clean eat lah gitu. Jadi memang aku mencoba menerapkan lifestyle itu even sebelum jadi Duta Yayasan Jantung Indonesia.
dengan tiga orang narasumber kita yang luar biasa banget pagi hari ini
Pengidap jantung di Indonesia itu seperti apa bentuknya? Support yang
Berikan selama ini? Well, kita mengharapkan support kita adalah kita mengajak mereka di beberapa kegiatan, misalnya kayak senam ya, bukan yang high impact ya, misalnya.
Senam, terus kita juga ada talk show, kita sering mengadakan talk show.
Penyuluhan, kita juga sering memberikan pemeriksaan gratis, mungkin untuk orang-orang yang kurang rajin melakukan pemeriksaan gratis, pemeriksaan diri. Itulah bentuk support kita. Jadi kita
ya masih bersama ketiga narasumber kita
oke alfian tadi terakhir yang kita tanyakan adalah mengenai gaya hidup yang diterapkan
So, tapi nyeri dada ya kalau yang tidak semua nyeri dada memang ke arah penyakit jantung. Kita mesti aware bahwa yang mana penyakit dada yang ke arah jantung, terutama nyeri dada yang berat kayak ditindih.
penderitaan penyakit jantung itu setiap tahunnya bertambah atau seperti apa
Pingsan bahkan atau berdebar-debarnya cepat sekali tidak teratur. Nah, itu kita sebaiknya.
Sih segera berobat untuk memastikan apakah itu penyakit jantung atau bukan. Kalau saran yang sering dokter kasih ke orang-orang yang berkonsultasi atau mungkin pasien yang sudah mengidap penyakit jantung itu apa yang harus diterapkan?
Dalam kehidupan sehari-harinya, dok? Sesuai dengan
Bu Mela tadi ya. Jadi sebetulnya sih yang pertama sih kalau di kita terutama enyahkan rokok. Rokok, no. Kebanyakan rokok, kebanyakan. No smoking. Rokok, no smoking. Iya. Stop smoking gitu kan. Yes. Even mereka yang olahraga.
Exercise, habis exercise, habis zumba, habis boxing, merokok di luar. So I think ya itu suatu hal yang kayaknya Karena ya canceling out sebetulnya kan pada akhirnya. Sama juga bohong berarti ya. Not working. Tetap aja pasti pembuluh darah rusak dengan rokok dalam panjang. Kemudian yang

setiap seribu orang penderita penyakit jantung indonesia
Mengenai gaya hidup yang diterapkan kan ya. Tapi kalau dari Ibu Mela, kalau dari catatan Yayasan Jantung Indonesia itu penderita penyakit jantung itu tiap tahunnya bertambah atau seperti apa? Sepertinya sekarang bertambah ya. 2015 itu penderita jantung seluruh dunia itu kalau salah 17 juta ya dokter ya. Ya, kurang lebih. 17 juta dari seluruh populasi jantung, populasi penduduk dunia. Di Indonesia sendiri 1,5% dari 1.000 orang, setiap 1.000 orang gitu loh penderita penderita penyakit jantung Indonesia. Sepertinya meningkat setiap tahun khususnya di negara-negara berkembang.
Oke, nah Mika, kan ini penderita jantung ini kan terus bertambah ya tadi ya gitu.
Dan terutama juga sekarang banyak anak-anak muda yang sudah mulai terserang jantung.
Sebagai Duta Jantung Indonesia, upaya apa yang sudah dilakukan nih untuk mengajak generasi muda agar lebih aware lagi dengan jantungnya?
Karena kalau jantung sudah tidak bekerja otomatis juga ya kita udah nggak ada artinya lagi gitu.
Aku sih memang memulai dari diri aku sendiri ya, karena aku rasa if I don't live it,
Orang juga nggak akan bisa percaya apa pun yang aku omongin ya gitu.
Jadi aku benar-benar mulai dari diri aku sendiri.
Aku juga banyak belajar tentang si penyakit jantung ini.
And apparently memang udah banyak buktinya kalau penyakit jantung tuh dimulainya dari sejak dini gitu.
Jadi aku berusaha sebisa mungkin dari social media, dari seminar.
Atau hal-hal kecil seperti ikut campaign kayak gini gitu untuk memberikan awareness sih kalau memang harus dimulai dari usia kita.
Gini, jangan sampai buta nanti pas udah berumur.

Oke, kita langsung balik lagi ke Dokter Aryo nih, Dok.
Dok, kalau kita ngomongin soal sekarang fenomena banyaknya anak muda yang sudah terkena jantung gitu ya.
Kalau dulu kan kalau kita lihat orang sakit jantung itu kan usia udah 50, 60.
Tapi kenyataannya sekarang ada anak-anak umur 20 akhir atau 30 awal itu sudah banyak yang terserang jantung.
Murni karena gaya hidup yang tidak mereka terapkan dengan baik atau memang karena
Ada bawaan juga.
Bawaan juga dan kondisi-kondisi tertentu yang membuat akhirnya banyak anak muda terkena serangan jantung.
Ya, jadi kalau secara umum memang salah satu faktor risiko penyakit jantung, salah satunya adalah dikarenakan gaya hidup.
Tapi pada mereka yang terkena serangan jantung pada usia yang sangat muda, itu kemungkinan ada faktor lain.
Misalnya kelainan pembuluh darah juga bisa.
Atau kelainan darah itu.
Sendiri atau ada faktor-faktor yang lain yang memang tidak biasa ditemukan pada orang lain.
pada kelompok pasien yang lain
Tapi pada umumnya, pada mereka yang lebih dewasa, usia 30 tahun ke atas atau dekat-dekat 40 tadi.
Memang utamanya adalah masih tetap gaya hidup memang menjadi hal utama dalam hal ini.
Nah, Jakarta Hard Bike ini kan bersepeda ya dok ya.
Apa memang benar bersepeda, olahraga bersepeda ini efektif untuk menjaga jantung agar tetap sehat?
Atau segala jenis olahraga.
Karena kalau kita lihat ada juga olahraga yang high impact yang bisa bikin ini mungkin ya agak berbahaya untuk jantung.
Mungkin yang sudah mengidap itu seperti apa atau yang belum terkena itu harus menjaga bagaimana, dok?
Jadi emang jenis olahraga buat mereka yang sudah pernah terkena penyakit jantung dan mereka yang belum memang agak berbeda memang.
Dan itu jenis olahraga yang dipilih tergantung juga kepada umur juga, kepada usia juga.
Jadi kalau untuk sepeda tadi pertanyaannya, sepeda sebetulnya cukup efektif.
Dikerjakan sifatnya ritmik, continuous, dan dengan durasi yang konstan.
Jadi maksudnya dikerjakan paling tidak 3-4 kali seminggu, minimal durasinya sekitar 30-40 menit.
Itu sudah dengan kecepatan yang sedang aja sudah cukup efisien sebetulnya cukup.
Sedangkan olahraga yang misalnya eksplosif, boxing, saya rasa tidak semua orang.
Itu tidak untuk semua orang.
Dan terutama kalau saya biasanya tidak menyarankan untuk mereka yang pernah terkena penyakit jantung untuk melakukan aktivitas itu lagi.
Lebih banyak endurance.
Endurance dan sifatnya continuous.
Dan yang penting kemudian dilakukan konstan dan ritmik.
Terjadwal secara seminggu 3 sampai 4 kali udah cukup rasanya.
Cukup lah ya 3 sampai 4 kali dalam seminggu ya.
Kalau Mika, yang Mika lihat sebagai Duta Jantung Indonesia, teman-teman yang mungkin yang ada di sekitar Mika.
Ataupun yang dari sosial media yang ada respon balik.
Seberapa besar sih mereka itu aware sama gaya hidup sehat?
Aku, some of my friends banyak sih yang udah aware.
Dan itu menurut aku komunitas tuh penting banget ya.
Karena itu bisa impact kita juga gitu.
Saling dukung gitu.
Kadang-kadang mau workout, aduh nggak mau sendiri, ajak teman gitu.
Terus habis itu mau makan yang sehat.
Juga kalau misalkan kita lihat orang pada makannya sembarangan kan kadang-kadang kita kayak,
Aduh, gimana sih ini, kok kayak nggak ada yang dukung gitu.
Jadi emang menurut aku komunitas juga penting banget sih.
Cuman kalau awareness masih banyak juga yang belum aware ya.
Apalagi kayak seperti aku yang hidupnya di lokasi syuting itu juga kayak masih banyak banget yang makannya mungkin sembarangan.
Atau ngerokok gitu.
Dan itu aku lihat harus diubah sih lifestyle-nya gitu.
Cuman ya makanya kalau aku sih aku mulai dari diri aku sendiri.
Jadi aku kayak, aku nggak ngerokok, aku nggak makan gorengan gitu.
Jadi jangan tawarin ya gitu. Oke.
Nah, Bu Mela, satu pertanyaan terakhir.
Mela, kalau acara ini nanti kan sejumlah dananya akan disumbangkan untuk anak-anak yang mempunyai sakit jantung bawaan gitu.
Bagaimana nanti proses penyumbangannya dan sebagainya?
Kita punya donatur-donatur seperti acara ini.
Dan memang yang semua dialokasikan untuk operasi anak yang lahir dengan jantung bawaan.
Jadi kita tidak operasi orang tua yang orang sudah dewasa.
Karena kita anggap itu kemungkinan besar dari lifestyle.
Jadi anak dengan lahir penyakit kelainan jantung bawaan.
Biasanya anak-anak itu kita seleksi.
Kita punya cabang di seluruh Indonesia.
Apakah penyakitnya seperti apa.
Dari keluarga tidak mampu.
Kemudian kalau waiting list kita panjang sekali ya.
Kita udah 2.500 pasien udah pernah kita operasi.
Dan waiting list juga panjang sekali.
Dan mereka setelah kita verifikasi.
Kemudian kita putuskan untuk operasi si A, si B, si C.
Mereka kita datangkan ke Jakarta.
Termasuk dengan pendampingnya.
Terus kemudian mereka operasi sampai masa pemulihan kita masih tanggung kita. Kalau
Mereka udah nyatakan sehat oleh dokter.
Baru mereka kami kirim balik ke daerahnya masing-masing.
Semua tercover berarti ya.
Untuk anak-anak yang terpilih dengan penyakit jantung bawaan ini.
Termasuk pendampingnya.
Jadi makanya biayanya sangat besar.
Oke, baik, terima kasih Bu Mela.
terima kasih mika
Informasinya bermanfaat sekali ya.
Manfaat buat semuanya.
Tentu saja buat kita Ria.
Agar lebih aware lagi dengan jantung kita.
Dan nanti kalau datang ke sini.
Atau peserta yang ada di sini juga bisa mengikuti tes kesehatan gratis ya.
Ada tes gula darah, terus juga kolesterol, hipertensi.
Oke, kalau gitu setelah yang satu ini.
Kita akan punya informasi menarik lainnya tentu saja ya.